Biar tambah nikmat, rahang tuna disajikan bersama varian sambal yang dilumuri di atasnya.
Nanti ada juga kita mau bikin slalom nih yang akan datang.
Jadi yang harus dilakukan adalah memperlakukan bekas alat antigen tersebut sebagai sampah medis.